Pesawat Batik Air dengan nomor penerbangan ID6155 tipe Airbus A320 gagal take off dari Bandara Rendani Manokwari, Papua Barat pada Selasa siang.
Pesawat sedianya akan terbang menuju Sorong dan Makassar.
Salah satu ban pesawat keluar dari landasan dan masuk ke area rumput.
Akibatnya ban pesawat sulit untuk digerakkan.
Ada 125 penumpang dalam pesawat tersebut.
Sejumlah penumpang akhirnya dievakuasi keluar dari pesawat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Hingga saat ini otoritas bandara belum memberikan keterangan terkait penyebab tergelincirnya pesawat.
Akibat kejadian ini sejumlah penerbangan dari dan ke Manokwari batal diberangkatkan.